Akhirnya aku membolehkan Rena untuk datang ke rumah sakit dan melihat kamu.
Dan tiba-tiba ada keajaiban.
Jadi di saat kamu terbaring pun, Mas.
Kamu akan tetap menjadi kekuatan untuk anak kita.
Tadi kita buka.
Puasa bareng. Tadi.
Saya senang banget.
Masa dengan Rena.
Anda. Astagfirullah.
Ya, tolong kirim dokter ke rumah saya.
Rumah saya di perumahan Pondok Pelita, Jalan Alamanda 5 nomor.
Mas, Rena mau berangkat sekolah.
Mau berangkat sekolah kan?
Lo kuat, Al.
Tahan semua kekecewaan dan kesedihan lo, Al.
Biar Rena gak sedih.
kita jadi spray barok

kalau ing tau
Kamu, Nak? Apakah
Boy.
Kamu kenapa nangis?
Rena, kamu kenapa lari sih, Nak?
Aku sedih, Ma.
Dia berkata aku.
Mama udah pernah bilang sama Rena ya.
Papa itu sakit bukan karena Rena.
Jadi Rena jangan nyalahin diri Rena.
Saya nggak boleh kayak gini.
Kamu gak boleh nyalahin diri kamu.
Papa juga butuh Rena.
Nggak boleh kayak gitu, nggak sopan.
Aku gak mau.
Ma. Pokoknya aku gak mau.
Anak kecil tuh perasaannya halus.
Mungkin dia agak trauma.
Karena setiap kali Al ngeliat Reina.
Kepalanya langsung sakit ya kamu.
Terus mau sampai kapan, Ma?
Rena gak mau ketemu sama Mas Al.
Kita nggak tahu sampai kapan.
Hari ini biarkan Rena sekolah dulu.
Happy happy dia sama teman temannya di sekolah.
Nanti semoga pulang sekolah bisa ceria lagi ya.
Semoga aja ya nanti Rena habis ini bisa ceria lagi.
Yaudah, kamu jagain Al ya.
Dia pasti sedih juga.
Ya sayang ya.
Pergi sekolah sama oma sama Ncus ya.
Kasian.
Dia jadi menyalahkan dirinya sendiri.
Gue harus bicara sama Om.

Om, jangan macem-macem ya sama saya.
Om kan yang kirim kalung itu?
Jangan nuduh saya.
Saya kasih tahu ya, Om.
Saya itu gak ada janji ketemu malam itu sama Ricky.
Jadi bukan saya penyebab kematian dia.
Saya sama sekali tidak mengerti maksud Mbak apa.
Gak usah ngeles deh, Om.
Om kan yang kirim kalung inisial E itu ke saya.
Memang saya orang yang membelikan kalung itu.
Lalu saya berikan kepada Ricky.
Jadi kalung itu tidak lagi ada di saya.
Dan kalau ada orang yang mengirimkan kembali kalung itu kepada Mbak.
Jelas bukan saya yang melakukannya, Mbak.
Kalau bukan Om Martin, terus siapa?
Selamat pagi, Pak Randy.
Pak, ini beberapa dokumen yang harus ditandatangani langsung oleh Pak Al.
Karena kalau enggak, operasional nggak bisa berjalan.
Oke, nanti saya ke rumahnya Pak Al ya.
Mau langsung minta tanda tangan ke Pak Al.
Ya, baik, Pak.
Kalau gitu dokumennya saya taruh sini ya, Pak.
Makasih ya, Pak. Ya, sama-sama.
Mana mungkin Reina benci kamu, Mas.
Kamu itu sangat berarti buat Reina.
Kamu itu cinta pertamanya Rena.
Dan kamu pahlawan untuk Reina.
Asalkan kamu tahu ya, Mas.
Waktu kamu di ruang ICU.
Rena itu pengen ketemu sama kamu.
Sampai psikisnya juga kena dan akhirnya demam.
Akhirnya aku membolehkan Rena untuk datang ke rumah sakit dan melihat kamu.
Dan tiba-tiba ada keajaiban.
Jadi di saat kamu terbaring pun, Mas.
Kamu akan tetap menjadi kekuatan untuk anak kita.
Walaupun Rena anak adopsi.
Tapi kita menyayangi dia seperti anak kita.
Rena bukan anak kita, Andin.
Dan ini sangat menyakitkan buat saya.
rina tidak mencorot semuanya